Akibat salah paham, perwakilan warga yang sedang melakukan audiensi bersitegang dengan anggota DPRD Tasikmalaya.
Seorang anggota dewan yang tersenyum saat melakukan audiensi dianggap melecehkan, padahal anggota DPRD yang tersenyum itu dikarenakan ketua DPRD yang tidak tahan hendak buang air kecil.
Keributan terjadi saat audiensi antara perwakilan ratusan warga terdampak pembangunan Bendungan Leuwikeris dengan anggota DPRD Kabupaten Tasikmalaya Rabu pagi.
Perwakilan massa terpancing emosinya setelah melihat anggota DPRD yang hadir terlihat geli saat Ketua DPRD meninggalkan rapat dengar pendapat.
Selain membentak dan berteriak, perwakilan massa juga sempat melempar gelas kemasan air mineral ke arah tempat duduk anggota dewan.
Reaksi perwakilan massa itu justru memancing emosi anggota DPRD Arif Rahman yang juga Ketua Komisi 1 DPRD Kabupaten Tasikmalaya.
Adu mulut pun tak terhindarkan.
Untunglah perdebatan panas itu reda setelah Ketua DPRD kembali ke tengah-tengah.
Massa untuk mendengarkan aspirasinya. Ya karena kami merasa bukan dilecehkan ya, dikesampingkan gitu loh. Tak kala kita berbicara senyum-senyum, senyum-senyum kayak begitu. Kita lagi serius. Kalau berbicara tentang rakyat, tolong.
Meski sedikit terganggu, namun keributan berhasil diredam.
Ketua DPRD tidak menyangkal dirinya kebelat buang air kecil hingga berujung.
Sesungguhnya DPRD dengan masyarakat berjuang sama-sama, apalagi Komisi 1 bidangnya, leading sektornya sudah capek.
Jadi puncak kecapean itu ya kemarahan.
Tapi bukan drama kan, Pak?
Bukan drama kan, Pak?
Untuk meninggalkan keluar ini.
Bukan, saya memang mau kencing.
Saya mau kencing.
Jadi memang negara ini kalau tidak ada ketua DPR ya bisa-bisa bubar.
Ratusan warga terdampak pembangunan Bendungan Leuwikeris ini kembali mendatangi kantor DPRD Kabupaten Tasikmalaya untuk menyampaikan aspirasinya.
Mereka meminta surat rekomendasi anggota dewan untuk menyampaikan aspirasi di depan Istana Merdeka, Jakarta.
Warga kecewa karena ganti rugi lahan hanya dibayar Rp61.000 per meter.
Sementara warga di Kabupaten Ciamis mendapat ganti rugi Rp151.000 per meter persegi.
Deden Radian, Tasikmalaya.